Jelang Lebaran menjadi berkah tersendiri bagi pengrajin tas parsel kayu jati di Kendit Situbondo.
Bagaimana bentuk unik tas parsel kayu kendit ini? Berikut liputannya.
Inilah produk-produk tas parsel Lebaran yang dikreasikan oleh warga di pusat kerajinan home industry Kendit, Situbondo.
Ya, tas tas kayu ini cukup unik dan eksotis karena terbuat dari akar kayu jati yang sudah terpendam puluhan tahun.
Lamanya akar jati ini membuat kayu di tas ini memiliki motif tersendiri.
Menjelang Lebaran, tas kayu buatan Homaidi mulai banyak permintaan dari konsumen berbagai daerah.
Beragam bentuk mulai oval, bulat, hingga persegi dan menyerupai daun begitu banyak menjadi pilihan konsumen.
Untuk membuat tas parsel ini ternyata tidaklah sulit.
Akar kayu jati yang diketahui sudah cukup tua dibentuk sesuai pola yang diinginkan.
Akar kemudian dipotong dan tidak dianjurkan dibentuk dari rangkaian sambungan.
Ini dilakukan untuk menjaga kualitas tas agar tidak mudah pecah ataupun retak.
Ya kalau parcel ya di ini Pak, di lokal aja, seperti di keluar kota ya, di Tangerang, Jakarta, Bogor itu banyak pesanan gitu, parcel-parcel juga.
Biasanya peningkatan sampai berapa persen?
Peningkatannya sampai berapa persen?
Itu meningkat sekitar 50%.
Keunikan lain inilah yang membuat tas parsel kayu jati mulai dilirik konsumen dari berbagai daerah.
Selain produknya natural, Mas, dia proses pembuatannya tidak menggunakan bahan kimiawi, bentuk-bentuknya unik.
Bentuknya unik dan ya cukup menarik lah untuk dikirim ke teman-teman.
Usaha kerajinan akar kayu jati ini sudah dilakukan oleh Homaidi.
Dan warga sejak tahun 1995 lalu.
Awalnya ia hanya coba-coba memanfaatkan akar pohon jati yang banyak terserak di hutan dan ditebang pohonnya.
Harga setiap tas bervariasi.
Mulai dari Rp25.000 hingga Rp125.000 per buahnya.